Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update.
Hujan lebat yang turun di Buenos Aires di Argentina pada hari Selasa.
Menyebabkan banjir dan pohon tumbang.
Dilaporkan satu warga tewas diduga akibat banjir.
Selain itu, puluhan penerbangan juga terpaksa dibatalkan.
Warga berjuang melewati jalan yang terendam banjir.
Bahkan sejumlah mobil terjebak dalam banjir.
setelah jalan tertutup arus air.
Hujan deras juga menyebabkan sejumlah pohon tumbang.
Untuk mengantisipasi dampak banjir lainnya.
Listrik ribuan rumah terpaksa dipadamkan.
Sejumlah penerbangan juga terpaksa dibatalkan.
Karena adanya kerusakan pada landasan pacu akibat sambaran petir.